Berdasarkan data yang dihimpun Satuan Tugas Penanganan COVID-19 per hari ini terjadi penambahan 13.695 kasus baru COVID-19 dan total positif di tanah air kini telah mencapai 1.037.993 kasus.
Pasien sembuh bertambah 10.792 orang sehingga total pasien sembuh saat ini diyakini 842.122 orang dengan rasio kesembuhan mencapai 81,1%.
Kasus kematian di tanah air per hari ini juga kembali menembus rekor 476 orang dan total pasien COVID-19 yang meninggal dunia kini menembus 29.331 jiwa.